Pemirsa, di Jember, Jawa Timur ada seorang balita berusia 14 bulan yang ditemukan tetangga dalam kondisi lemas ya.
Karena telah 3 hari menemani sang ayah yang telah meninggal dunia.
Saya sangat sedih mendengarnya, apalagi saya seorang ibu, ditambah juga namanya sama nih dengan saya.
Anissa, nama balita ini berada di dalam kamar sambil memeluk jenazah ayahnya yang meninggal karena sakit.
Kondisi Anissa lemas karena kelaparan dan dehidrasi akut.
Baru bisa jalan ya, kan baru.
Anissa, balita berusia 14 bulan berhasil diselamatkan warga dalam kondisi lemah setelah terkurung selama 3 hari di rumahnya tanpa asupan makan Rabu sore.
Warga menemukan bayi malang ini dalam posisi memeluk jenazah sang ayah, Fauzi alias Aan Junaidi, yang meninggal karena sakit dan telah membusuk.
Usai diselamatkan, Anissa terlihat lahap menyantap makanan dan susu yang diberikan warga.
Tim medis juga melakukan pemeriksaan terhadap Anissa yang ditinggal ibunya menjadi tenaga kerja.

Kamis siang petugas medis dari Puskesmas Rambi Puji mendatangi rumah Sugiatmo.
Warga yang merawat balita Anissa di Desa Kaliwining, Kecamatan Rambi Puji, Jember.
Pada hari Rebo kemarin itu warga curiga.
Curiga kok ada bau busuk gitu.
Kemudian dicek kok juga dengar suara tangisan bayinya.
Setelah didobrak ternyata itu memang betul Pak Fauji itu meninggal.
Posisi anaknya ya memeluk bapaknya.
Anissa yang sebelumnya lemas serta dehidrasi kini mulai membaik.
Setelah mendapat asupan gizi dan vitamin dari petugas yang memantau kesehatannya.
Pertolongannya awal ya kita istirahatkan di posko, diperiksa.
Kondisinya baik, dimandiin.
Karena memang posisi waktu itu dalam kondisi di bapaknya.
Bapak sudah bau.
Gitu ya. Ya dimandikan, dilihat kondisinya, dikasih vitamin, dibahas susu.
Juga, nah, ini barusan tak lihat ya, sudah seger, baik, nggak ada yang dikhawatirkan sudah.
Anissa saat ini dirawat pasangan Heri Purnomo dan Setianti.
Keduanya merupakan kakak dari Sulastri, ibu Anissa yang kini berada di Taiwan.
Sementara itu, keluarga menolak proses otopsi terhadap korban.
Apalagi menurut polisi tidak ditemukan tanda kekerasan di tubuh korban.
Syaiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur.